Ya, Idul Adha memang tinggal 3 minggu lagi.
Namun, apakah Anda sudah menyiapkan menu istimewa di hari Lebaran nanti?
Jika belum, Anda mungkin bisa mencoba resep yang satu ini.
Yaitu rendang putih dibalut dengan sayur lodeh rebung.
Daging sapinya yang empuk dipadukan dengan sayur lodeh yang pedas.
Dijamin membuat penikmatnya ketagihan.
Ingin tahu bagaimana lezatnya rendang putih lodeh rebung?
Hari Raya Idul Adha identik dengan melimpahnya daging hasil kurban.
Namun terkadang kita bingung untuk mengolahnya menjadi satu sajian yang istimewa.
Nah, salah satu restoran di Surabaya, Jawa Timur.
Mencoba membuat resep baru yang bisa disajikan saat Idul Adha nanti.
Namanya rendang putih.
Cara membuatnya cukup sederhana.
Langkah pertama, semua bumbu dihaluskan.
Lalu siapkan wajah dan beri minyak zaitun.
Dan goreng irisan bawang merah dan potongan daging sapi.
Setelah itu masukkan bumbu yang telah dihaluskan.
Campur dengan santan dan aduk hingga tercampur rata.
Biarkan beberapa menit hingga daging sapi empuk dan bumbunya meresap.
Setelah matang, angkat dan tiriskan.
Langkah selanjutnya adalah membuat sayur lodeh rebung.
Siapkan rebung muda, lengkuas, daun jeruk,
Kaldu ayam, garam, gula, dan santan kelapa.
Sementara untuk bumbu halusnya, siapkan bawang merah,
Bawang putih, cabai merah besar, kunyit, kemiri, dan ikan pindang.
Langkah pertama, tumis bumbu yang telah dihaluskan dengan minyak secukupnya.
Hingga aromanya harum.
Tambahkan garam, gula, dan lengkuas.
Masukkan sedikit air ke dalam bumbu yang telah ditumis dan biarkan mendidih.
Selanjutnya, masukkan rebung dan ikan pindang yang telah disiapkan.
Tambahkan daun jeruk dan daun salam.
Aduk semua bahan hingga tercampur rata dan biarkan hingga mendidih.
Yang pertama yang tadi saya masak adalah itu daging masak putih.
Itu yang saya sebut rendang. Jadi.
Supaya masyarakat di Indonesia jangan taunya hanya rendang yang merah aja.
Tapi rendang tuh ada juga yang putih.
Ya. Yang ini satu lagi saya masak arsik ya. Itu yang asal dari Medan.
Perpaduan antara rendang putih dan sayur rebung ini sangat pas.
Disajikan saat Hari Raya Idul Adha nanti.
Dagingnya yang empuk dan rempahnya yang memikat.
Membuat menu ini semakin nendang dan mantap di lidah.
Dengan empalnya yang banyak santannya ini.
Makanya dinamakan empal putih kan.
Ini enak banget sih, santannya kerasa banget.
Apalagi sama rebungnya.
Ini kayaknya sih sayur rebung lodeh ya.
Jadi pasti rasanya.
Kalau digabungin enak banget.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba masakan ini saat Idul Adha nanti?